Keinformasi selanjutnya, 2 hari lagi kota Jakarta akan merayakan ulang tahunnya yang ke-400.
Beragam permasalahan masih dirasakan warga.
Salah satunya biaya hidup yang tinggi.
Jakarta masih menjadi kota dengan biaya hidup tertinggi di Indonesia.
Kondisi ini memaksa warganya menyiasati pengeluaran.
Hingga mencari tempat tinggal di daerah penyangga terutama bagi kelas menengah.
Jakarta menduduki posisi terpuncak kota termahal di tanah air.
Survei biaya hidup yang dibuat Badan Pusat Statistik ini.
Menunjukkan geliat perekonomian Jakarta masih menjadi daya tarik.
Meski tak ada yang menjamin apakah warganya dapat hidup layak.
Upah minimum Provinsi DKI Jakarta 2016 sebesar 3,1 juta rupiah.
Masih jauh dari batas minimal untuk dapat hidup layak.
Total pengeluaran 10 juta di Jakarta relatif ya.
Itu bisa hidup layak ya.
Pasangan suami istri Arya Kusumo dan Eka Oktaviani.
Kerap memutar otak agar tetap dapat memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Pasangan yang menikah pada April 2015 ini bekerja di perusahaan swasta di Jakarta.
Untuk membantu kita mengatur tiap bulannya harus keluar berapa.
Saat awal menikah, mereka sempat tinggal di kamar indekos di Jakarta.
Namun akhirnya mereka memilih menyewa rumah di
Cipondoh, Tangerang.
Ini dilakukan sebagai salah satu trik untuk memperketat pengeluaran.
Perbandingannya dengan apa yang kita keluarin untuk mengontrak rumah ini.
Sama kayak ngekos di tengah.
Seperti Arya dan Eka.
Saat ini banyak warga yang kesulitan mendapatkan landed house.
Atau rumah tinggal dengan pekarangan yang layak di ibu kota.
Untuk ukuran rumah yang sama di Jakarta dengan yang di Bogor tentunya harganya berbeda jauh.
Arya dan Eka mengaku gaji tetap setiap bulan tak cukup memenuhi kebutuhan.
Yang semakin meningkat.
Dari hobi mengoleksi sepatu dan sepeda,
Mereka kemudian menjadikannya sebagai usaha sampingan.
Bahkan, seserahan saat mereka menikah dulu.
Kini disewakan untuk menambah pemasukan.
Semuanya kalau dikalkulasikan?
Kalkulasiin ya, kalau tiba-tiba laku semua gitu ya untuk yang item yang sama ya mungkin bisa sampai 3 kali Gaji.
Di samping kebutuhan dasar,
Tingginya biaya hidup di Jakarta juga dipengaruhi gaya hidup.
Pasangan Arya dan Eka pun mengaku memiliki budget khusus untuk urusan gaya hidup.
Biasanya berapa persen dari pengeluaran?
Berapa ya? Sekitar 5-10% lah maksimal.
Arya dan Eka yang tergolong pasangan muda setidaknya masih memiliki segudang alternatif untuk bisa hidup layak.
Bayangkan, bagaimana dengan mereka yang sudah memiliki anak?
Selain biaya sehari-hari,
Biaya pendidikan anak pun perlu mendapat alokasi tersendiri.
Roni Satria, Jakarta.